Soalnya pangeran udah bisa keluar dari rumah sakit.
Saya mau jengukin dia.
Put, ini terakhir kalinya ya saya negur kamu.
Besok kamu kerja, saya nggak mau lihat kamu kerja nggak fokus kayak gini.
Maksudnya gini, Put.
Jatuh cinta tuh boleh, boleh banget.
Tapi jangan sampai ganggu pekerjaan kamu.
Kalau sampai ganggu pekerjaan kamu.
Saya akan kerja lebih baik lagi mulai besok.
Gue harus buru-buru cabut dari sini sebelum papa lihat.
Sumpah ya, gips di kaki gue ini bikin gue lambat.
Agak sempoyongan lagi gara-gara kelamaan tidur.
Aku
Aku

Kakinya yang di gips kayak gitu, dia nggak.
Bisa lari kenceng. Harusnya dari.
Sekitar sini. Pangeran, kamu ke mana, Pangeran? Papa cuma pingin.
Om Raymond. Makanya Papa pengen mulai hidup baru lagi berdua sama.
Kalau kita akan sama-sama berjuang.
Dan aku gak mungkin ingkarin janji aku.
Pikir ini di toilet. Maaf, Sus, salah ruangan. Misi ya, Sus. Prince, why you running like
Emangnya kaki kamu udah sembuh?
Oh, thank God ada Pak Regar.
Nyalain motor Pak Regar.
Kita pergi dari sini.
Saya baru aja mau juguhin kamu kemari.
Emangnya kamu udah boleh pulang?
Ntar salah-salah saya dituduh.
Lagi ah. Enggak, saya udah sehat kok, Pak Regar.
Pak Regar gak liat?
Muka saya udah seger kayak gini.
Lagian saya tuh mau pulang, Pak Regar.
Makanya cepetan ya.
Pak Regar nyalain motor Pak Regar.
Kita cabut dari sini.
Tapi kamu yakin kamu udah boleh pulang nih?
Boleh dong, Pak Regar.
Kalau nggak kan saya nggak ada di sini.
Kalau Pak Regar masih lama nih.
Pak Regar yang di belakang.
Dalam kondisi kamu kayak begini.
Aduh.